Saya kalau boleh cerita sedikit, awal mula saya terjun ke politik, saat itu tahun 2013 saya lagi merantau ke luar negeri.
Dan ternyata semakin kita jauh dari luar negeri itu, semakin jauh dari dalam negeri, dari Indonesia, semakin cinta kita sama negara kita sendiri.
Dan di situlah turning point saya.
Turning point saya akhirnya saya riset-riset siapa nih pemimpin yang cocok untuk memimpin bangsa Indonesia ke depan.
Dan riset demi riset, saya nonton di YouTube berbagai tokoh politik nasional.
Dan akhirnya saya kepincut sama suatu video, yaitu public lecture-nya Pak Prabowo saat di Singapura.
Itu benar-benar saya kepincut bagaimana visi dia yang ingin swasembada pangan, ketahanan pangan, ingin menjadikan Indonesia yang mandiri, berdikari di kaki kita sendiri.
Dan di situlah benar-benar turning point saya kalau misalnya saya ntar udah di Indonesia, saya mau masuk politik.
Dan saya akhirnya memutuskan.
waktu itu umur berapa
Waktu itu umur berapa?
Gitu ya. 20-an kan pasti kan? 6 27. 26 atau 27?
Itu masih hitungan muda kan kalau dibandingin senior-senior udah pasti. Rian, politikus muda bisa apa?
Karena ini biasanya pertanyaan dari para politisi zaman old.
Oh, itu suka ditanyain sama politisi zaman old?
Sebenarnya bukan bertanya, tapi sindir, underestimate memang sehari-hari kami rasakan.
Bukan hanya saya, mungkin Mas Radit juga rasakan.
Bisa apa sih kita? Jadi yang bisa kita tawarkan ya perubahan.
Karena anak muda itu beda dengan teman-teman yang sudah merasakan aroma kekuasaan sekian lama.
Kita tuh lebih punya mental nothing to lose.
Dan kita orangnya geraknya cepat, energi kita juga besar.
Dan kita itu banyak anak muda yang lahir pada saat kita sudah, bukan lahir ya, paling tidak besar belajar pada saat kita sudah reformasi.
Di saat iklim politik udah total berbeda.
Jadi kalau mungkin teman-teman politisi tua.
Hidup di zaman dulu, oh KKN itu hal yang wajar.
Atau apa ya, hal-hal yang kita sekarang alergi lah.
Misalnya main politik SARA tuh hal yang wajar.
Saya, Radit, partai-partai lain, anak muda tuh paling malas cara korupsi dan cara politik SARA.
Dengan jalan itu kami yakin perubahan itu akan terjadi.
Istilah keren anak muda mah disruption di politik.
Istilah kerennya.
Istilah kerennya, istilah startup ya, kalau istilah saya sih perubahan aja lah.
Jadi intinya saya ambil summary-nya adalah.
Perubahan akibat adanya.
Kejenuhan dan juga kejengahan.
Betul, Setuju. Oke. Iya, Bisa juga jadi Kita anak muda benar-benar ingin adanya perubahan.
Enggak, itu di luar.
di luar di luar harus netral
Oke, modalnya apa jadi politikus?
Jadi saya masuk politik di saat ada dua faktor yang buat saya masuk politik.
Tentu selain ada inspirator politik.
Kan berangkat dulu sebagai kita tahu jadi salah satu staf hukumnya BTP.
Saya ini, segala faktor di badan saya ini membuat saya adalah orang yang harusnya nggak masuk politik.
Saya etnisnya etnis yang lebih kecil dibanding teman-teman etnis lain.
Agama saya pun juga.
Tapi ada dua hal yang buat saya masuk inspirator saya.
Pak Jokowi membuktikan bahwa nggak mesti darah biru politik atau orang kaya atau tokoh elitis agar bisa sukses di politik.
Kedua Pak BTP.
Bahwa etnis tertentu di republik ini ternyata punya tempat.
Sekarang bicara faktor dalam politik.
Ada dua yang bikin saya masuk politik.
Pertama adalah social media.
Di saat semakin transparan dan semakin mengajak publik untuk ikut partisipatif.
Jadi saya pribadi di PSI kita nggak pernah cuma menganggap oke kekuatan kami hanya dari mesin partai saja.
Kita selalu jaring dari apa sih pendapat warganet.
Begitu warganet punya keresahan apa, kita coba tangkap di situ.
Jadi nggak mesti jadi kader PSI untuk kita serap aspirasi.
Tapi warganet secara umum lewat sosial media kita bisa pakai.
Jadi saya juga bisa transparan pada saat saya blusukan misalnya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.